Perempuan kalau udah nikah itu semua jadi reporter, Pi.
Udah deh, sekarang lu makan deh.
Habis itu jalan kaki.
Iya, jalan kaki, jalan tangan kalau lu bisa.
Ngenalin diri, Pi.
Aku juga kepengen kenalan sama semua warga Kampung Tanah Baru.
Dra, kamu tadi nggak malu lari-larian?
Gue mah orangnya anti mainstream.
Tidak mudah terbawa arus.
Kamu belum jawab pertanyaan aku. Malu atau enggak?
Gua gak ketemu elu dong.
Emang mau ngapain ketemu aku?
Kan gue udah bilang.
Kalau aku nggak cantik.
Berarti kamu gak suka dong sama aku?
Di kampus banyak cewek-cewek cantik.
Jadi kamu bakalan lari-larian lagi.
Ya enggak lah.
Lo itu bukan hanya cantik, tapi lo tuh istimewa.
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Atau kayak martabak istimewa.
Bukannya martabak itu spesial ya?
Ya pokoknya beda lah sama yang lain.
Oke, apa bedanya aku sama yang lain?
Biarkan itu jadi rahasia gue.
Kalau lo sampai tahu, nggak istimewa lagi dong.
Yaudah deh, aku duluan ya. Masih di kelas.
Guntur tuh sekarang jadi sering sedih loh, Bu.
Apa dia tidak suka kalau saya hamil?
Guntur kan masih kecil.
Jangankan Guntur.
Indri aja sempet cemburu.
Masa sih, Bu?
Jadi itu biasa yo.
Tapi sekarang Indri udah bisa terima kehamilan saya.
Nanti Guntur juga begitu.
Terima kasih ya Bu Aminah, saya jadi lega.
Ya wis kalau gitu saya sekalian pamit ya.
Iyo, soalnya rumah masih berantakan.
Oh iya, soal Maipa, saya tuh beneran ndak enak.
Kok malah jadi ngerepotin.
Soalnya itu kan ayam mesti dibeli dulu.
Kalau gitu mari ya, Bu.
Eh, gak usah.
Nanti ini tahunya angus.
Nggak apa-apa nih nggak diantar.
Belakangan Bu Puput sering main ke rumah Bang Rijal. Apa?
Kekuatan ya, Mat? Kekuatan apaan? Yang dibilang Mas.
Kemarin tuh lo, Mat. Jaket gampang.
Lama-lama otak lu yang geger.
Pak Muhyiddin dapat calon menantu orang kaya.
Maipah minta bantuan Pak Haji.
Supaya kekayaannya bisa mengimbangi kekayaan Pak Muhyiddin dan calon menantunya.
Mas Jono emang jenius loh, Mat.
Bisa membaca masa depan.
Lagi.
Loh, kok Akang udah pulang? Kenapa, Kang?
Hadiah dari Pak Haji.
Kalau minta udah deh.
Kok Akang bisa dikasih hadiah?
Akang cerita kalau kita susah.
Ya enggak lah, Ma.
Masa Akang cerita soal kesusahan kita sama orang lain?
mak harusnya dipikir sama orang lain
masa kutip susah bruh ke purchasing

gondol yang kemana mana
mak sudah ke gegeben
ya arang patah
Sekarang lo berdua pergi deh jalan keliling kampung.
Ya, Biar si Mina tahu kalau calon mantu kita orang kaya.
Ibu sama bapak suruh Empi pulang cepet-cepet cuma buat beginian doang.
Empi tuh masih banyak kerjaan, Bu.
Kan gue udah suruh lu berhenti.
Aku kan banyak punya bisnis.
Ya Neng bisa urus.
Mungkin ngapain sih kerja sama orang lain?
Bu, tapi kan Empi reporter.
Ujung-ujungnya ntar juga ke dapur.
Jadi ibu rumah tangga.
Perempuan kalau udah nikah itu semua jadi reporter, Pi.
Iya, jalan kaki.
Ngenalin diri.
Aku juga kepengen kenalan sama semua warga Kampung Tanah Baru.
aku juga kepengen kenalan sama semua warga kabung tanah baru